Jadikan mudik Anda lebih nyaman dengan aplikasi cerdas CNN Indonesia Gomudik.
Pantau arus lalu lintas live dari CCTV di berbagai titik.
Nikmati perjalanan mudik dengan jalur-jalur alternatif ke kota tujuan Anda.
Jelajahi kuliner dan tempat wisata di setiap kota yang Anda singgahi.
Ayo download aplikasinya di Play Store dan bergabung bersama keluarga pintar.
CNN Indonesia Gomudik.